Layar ponsel atau laptop tidak bisa lepas nih dari keseharian orang dewasa.
Ataupun anak-anak ya kalau zaman sekarang.
Apakah untuk bermain game, bermedia sosial, atau kerja.
Ya, apalagi kalau sekarang ini untuk mendapatkan uang juga hanya dari ponsel saja.
Sudah bisa mendapatkan uang yang cukup banyak begitu.
Nah, salah satu dampaknya adalah kerusakan mata.
Seperti minus, silinder, bahkan juga iritasi.
Lalu pertanyaannya, bagaimana cara menghindari kerusakan mata?
Ini dia liputannya untuk Anda. Tanpa kita sadari, sering kali kita melakukan kesalahan saat menatap layar ponsel atau laptop. Seperti melihatnya terlalu dekat, sambil tiduran, atau dengan pencahayaan layar.
Yang lebih terang dibanding cahaya ruang dan terus-menerus selama berjam-jam. Akibat yang mungkin timbul dari kebiasaan buruk ini mulai dari masalah sosial,
Seperti pribadi yang terbiasa menyendiri karena biasa dengan pola satu arah.
Kemudian emosi menjadi lebih agresif.
Hingga keluhan fisik seperti nyeri tulang punggung.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan agar mata tetap sehat saat menggunakan gawai.
Pertama, pastikan posisi tubuh kita tepat dengan cara duduk dengan tegak.
Posisi mata harus pas dengan bagian atas monitor.
Kedua, jangan lupa terapkan pola 20.
Yaitu setiap melihat layar selama 20 menit.
Sempatkan melihat objek yang jaraknya 20 kaki atau 6 meter selama 20 detik.
Pada umumnya selama 1 menit kita itu berkedip sebanyak 18 kali.
Tapi tanpa kita sadari saat kita melihat layar handphone ataupun laptop,
Kita berkedip jauh lebih sedikit, yaitu hanya 8 kali dalam 1 menit.
Jadi jangan lupa.
Untuk sering-sering berkedip dan perhatikan jarak layar handphone dan juga laptop.
Jarak antara mata dengan layar berbeda-beda tergantung besarnya layar.
Ini sebenarnya tergantung dari besarnya layar.
Jadi kalau misalnya kayak handphone itu mungkin sekitar 30 cm.
Kalau misalnya tap mungkin bisa agak lebih jauh lagi sekitar 40 cm.
Kalau komputer itu sekitar 50 cm sampai 60 cm jarak yang baik.
Semakin besar layarnya.
Harusnya bisa lebih mundur lagi.
Lalu yang kedua tadi mengenai sinar.
Ada baiknya sih kita menggunakan screen protector ya untuk kita bekerja.
Supaya mata kita tidak gampang lelah gitu.
Selain itu, pengaturan kecerahan layar sebaiknya sama dengan kondisi cahaya ruangan.
Jika tuntutan pekerjaan berlama-lama di depan layar,
Mata yang terlalu kering juga dapat dibantu dengan meneteskan air mata buatan.
Dari obat tetes mata.
Sempatkan juga melakukan peregangan dan mengkonsumsi asupan yang mengandung vitamin A.
Agar membantu mata tetap sehat dari dalam.
Yang lebih sulit adalah konsisten mengingat dan melakukannya. Sandra Insanasari, Himawan Amri, Jakarta.